Alam itu ngajar di SD. Pulangnya nanti setelah duhur.
Jadi selain ngojek, Alam juga seorang guru, Bu.
Seberapa sih, Neng, gaji guru?
Neng mau gado-gado?
Enggak, makasih, Bu.
Bu, sebentar ya.
Atau kamu berantem?
Tapi luka kamu parah, aku bawa ke dokter ya.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Nadia, aku mau tanya.
Kamu kenal sama orang namanya Bu Lina?
Bang Alam tuh dipukulin sama orang-orang yang
Emangnya Bang Alam salah apa sih sampai dipukulin sama teman-temannya Mbak Nadia?
Tapi bener, Lam.
Aku nggak pernah kenal nama itu.
Lalu siapa mereka?
Kok mereka tahu nama aku ya?
Mungkin saja mereka salah orang.
Istri Om terus-menerus meneror aku.
Lebih baik aku segera meninggalkan Om daripada aku harus mati konyol.
Eh, kamu meninggalkan saya.
Emang siapa pacar kamu sekarang?
Gak ada, Om. Aku gak punya pacar.
Ibu kamu menawarkan kamu sebagai istri simpanan dari Roni Setiawan.
Pengusaha real estate itu, ya kan?
Sampai kapan pun saya tidak akan melepaskan kamu. Ingat.
tuhan saya ingin tahu

tuhan saya ingin tahu
tuhan saya ingin tahu
Aku
tuhan saya ingin tahu
tuhan aku ingin tahu
tuhan aku ingin tahu
Beli kue nggak?
Jam segini belum pulang juga.
Keliling ke mana dia?
Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa sama dia.
Tini ke mana, Bu?
Adikmu lagi keliling jualan kue.
Kok disuruh jualan kue, Bu?
Kan kakinya masih sakit.
Tadi sih ibu sudah nasihati.
Tapi dia tetap mau jualan.
Ibu mau beli kue?
Masih ada cucur, tempe.
Masih banyak kok, Bu.
Ibu mau beli nggak?
Mau aja kamu disuruh jualan.
Emangnya si Alam udah nggak ngojek lagi?
Makanya Bang Alam nggak bisa ojek lagi.
Alah, kakak sama ade sama aja ya.
Udah ah, saya nggak jadi beli ah.
Males beli dagangan orang yang punya ipar foto telanjang.
Kenapa dia melakukan pekerjaan terhina itu?
Apa sudah nggak ada pekerjaan lain?
Dia kan masih muda.
Banyak pekerjaan yang bisa ditekuninya.
Jangan-jangan ada kaitannya dengan kejadian pemukulan di gudang itu.
Kasihan gadis itu.
Pagi, Bu. Anggitanya mana?
tindakan pun tiba tiba yakin kesehatan gak ada
Diajar oleh guru yang berteman.
Selamat pagi anak-anak.
Ya, Ati, mau tanya apa?
Apa benar Pak Guru pacaran sama foto model telanjang itu?
Perempuan kan tidak boleh memperlihatkan aurat ya, Pak.
Iya, memang wanita hanya boleh memperlihatkan telapak tangan, telapak kaki, dan wajahnya saja.
Tapi bagaimana dengan pacar Bapak itu?
Shh, nggak boleh ngomongin orang, itu nggak baik.
Gibah namanya. Sama dengan seperti makan bangkai kita sendiri.
Yang lainnya masih ingat kan?
Eh, Mbak Nadia.
Malamnya ada, Bu?
Wah, kalau pagi Alam itu ngajar di SD.
Pulangnya nanti setelah duhur.
Jadi selain ngojek, Alam juga seorang guru, Bu.
Seberapa sih, Neng, gaji guru?
Neng mau gado-gado?
Enggak, makasih, Bu.
bu sebentar ya
Bu.
Sebentar ya.
bu sebentar ya
bu sebentar ya
Loh.
Itu kan model yang difoto telanjang di majalah-majalah itu kan, Bu? Ingat nggak?
Oh iya, yang majalah dibeli Bang Jali kemarin ya?
Nggak nyangka ya, model telanjang itu ada di sini.
Bu Rojak, kenapa sih perempuan murahan itu ada di sini?
Oh, dia itu temannya Alam.
Hah? Temennya Alam?
Eh, Bu Rojak, saya kasih tahu ya, Alam itu kan seorang guru.
Kok bisa-bisanya sih dia punya teman model telanjang seperti
Maksudnya siapa yang telanjang, Bu?
Ya ampun Bu Rojak, ya dia itu, Bu maksud saya. Ibu lihat dong wajahnya.
Bu, jangan fitnah yang gak baik.
Ya ampun Bu Rojak, bukan saya memfitnah.
Makanya sekali-sekali beli koran atau tabloid dong, Bu.
Fotonya terpampang paling depan.
Gak percaya lagi.
Kalau hari ini mungkin saya nggak bisa.
Gimana kalau besok?
Sebentar saya hubungi lagi ya.
Alam baru pulang?
Enggak, saya ingin bicara sesuatu sama kamu.
Bu, saya ajak Nadia ngobrol di rumah ya, Bu.
Jadi kamu kenal dengan Bu Lina itu?
Maafkan aku, Lang.
Aku terpaksa berbohong sama kamu.
Karena kalau aku jujur, kamu pasti marah sama aku.
Lalu, apa hubungannya dengan aku?
Sehingga dia mau mencelakai aku.
Dia nggak ingin satu orang pun melindungi aku.
Dia selalu berusaha untuk mencelakai aku, Lang.
Bahkan bila perlu.
Aku mati di tangannya.
Kamu tenang aja.
Saya akan berusaha menolong kamu.
Janji apa, Lam?
Dan sebaiknya kamu berhenti menjadi model.
Kalau hanya untuk membuka aurat.
Allah akan marah besar pada kamu.
Aku akan meninggalkan semuanya.
Lindungi aku, Lang.
Aku benar-benar takut.
Hidup di alam mimpi seperti ini.
Aku ingin sekali hidup normal.
Kalau begitu, kamu mesti bertobat.
Minta ampunlah kepada Allah.
Allah pasti mengampuni semua dosa hambanya.
Asalkan tidak mengulanginya.
Aku ingin sekali kembali sholat seperti dulu.
Tapi aku udah lupa gerakan-gerakan sholat.
Bahkan bacaannya pun aku sudah tidak ingat.
Kamu mau kan ngajarin aku sholat?
Insya Allah, Nat.
Segala sesuatunya kalau dijalani dengan ikhlas.
Pasti akan terasa ringan.
Ini toh tukang ojek yang bikin anak saya datang ke sini.
Jangan-jangan kamu memang beneran tukang pelet?
Nadia yang datang ke sini untuk nemui Alam, Ma.
Nemuin tukang ojek.
Iya, gitu maksud kamu?
Mah, Nadia ingin belajar sholat dan ngaji.
Kamu mau belajar ngaji?
Nadia, kamu pikir dengan kamu belajar ngaji,
Kamu belajar sholat.
Kamu bisa jadi artis, ha?
Pikir pakai otak.
Kamu benar-benar keterlaluan ya.
Maksudnya Nadia baik, Bu.
Jangan ikut campur kamu.
Sampai jumpa.